Mau ke pangkalan?
Bantuin orang jual tanah.
Tinggal tanda tangan.
Ini penting, Bang Ojak.
Kalau udah tanda tangan.
Itu artinya oke, jadi, deal.
Dan saya bakal dapat komisi.
Biar nggak kena macet.
Tinggal tanda tangan sebentar.
Udah, ayah pergi dulu ya.
Masya Allah, Pak.
Sekarang Bapak lagi di rumah Haji Sodik.
Saya jalan sekarang.
Kerja lah cuy.
Kamu juga apa lihat-lihat?
Lu berani sama gue?
Udah, udah.
Iya.
lu udah luar

sampai berantem lagi
Salaman.
Kenapa nggak makan atuh?
Kan udah Entis kasih uang.
Tadi teh bapak ketemu perempuan.
Tis, katanya kecopetan.
Terus dia harus segera pulang kampung.
Nengokin anaknya yang sedang sakit.
Terus Bapak kasih ongkosnya.
Jadi uangnya Bapak kasih sama dia.
Ya iya atuh Tis, dah kasihan.
Pak, Pak, ini teh Jakarta, Pak, bukan di kampung.
Banyak orang yang kerjanya nipu aja.
Ngaku ngaku kecopetan, terus minta uang ke orang orang.
Tiap hari ada aja yang begitu, Pak.
Udah aja cari orangnya yuk.
Percuma, Pak, udah jauh.
Nah, nih Bang Ojaknya udah pulang, Mak.
Tati langsung ke rumah emak aja ya bawa brosurnya.
Udah jadi, Bang.
Udah, nih cakep banget.
Tati langsung ke rumah emak aja ya.
Mau gua antar?
Gak usah, Tati jalan kaki aja.
Udah, jangan teriak-teriak.
Mak udah di sini.
Ngurus begituan aja kagak becus.
Mak, jangan marahin Bang Ojak ya.
Kan cuma salah satu huruf doang.
Mau ke pangkalan?
Bantuin orang jual tanah.
Tinggal tanda tangan.
Ini penting, Bang Ojak.
Kalau udah tanda tangan, itu artinya oke, jadi deal.
Dan saya bakal dapat komisi.
Makanya saya naik motor biar nggak kena macet.
Tinggal tanda tangan sebentar, terus antri saya pulang lagi.
Udah, ayah pergi dulu ya.
Si Ojak ke mana, Tis?
Dari tadi nggak kelihatan.
Tadi pagi saya ketemu sama Ojak.
Katanya diminta nganter Bang Harun.
Terus nunggu sampai urusannya beres.
Ngomong pantesannya biasa aja atuh, Pur.
Boleh mampir kagak? Ada yang mau gue omongin.
Dawet, Pur. Enggak.
Es dawet, Tis. Saya juga enggak ah, makasih.
Gak usah bilang makasih kalau bilang nggak ah.
Ngenes itu kalau lagi deket sama temen yang nggak punya duit.
Rumah lu yang di depan jalan mau dijual.
Kalau gue cariin lawan, mau nggak?
Lu pasti gua kasih.
Tumben kalian berdua kompak betul.
Saya diminta jemputnya.
Masa aku dibilang kompak sama si kumis lele?
Mendingan aku kompak sama si kumis kucing.
CK CK CK cekakak.
gue buang nih
Kesandung batu, keselak ludah.
Kalau begitu gue pulang dulu dah.
Iya. Gua hampir lupa.
Rumah yang gue mau jual udah ada yang nawar.
Tapi kalau gue sih siapa aja.
Dia yang cepet, dia yang dapet.

Abang? Mau beli sarung sama.
Baju koko buat si Udin.
Dia mulai rajin sholat ke masjid.

Yang bagus kalau sholat ke masjid.
Ini Bang Ojak. Ya.
Dan ini buat Bang Ojak.
Iya Bang Ojak, bagi-bagi rejeki.
Tadi saya dapat komisi bantuin orang jual tanah.
Makasih dah, Bang.
Abang dapet cheesecake.
Cheesecake apaan, Bang?
Kue beginian pakai kopi ya.
Lu bikin abang kopi dah.